Hari ini, Minggu 19 Maret 2017, Partai Nasional Demokrat mendeklarasikan bakal calon gubernur Jawa Barat.
Sesuai hasil keputusan DPP Partai Nasdem, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil dipilih sebagai bakal calon Gubernur Jawa Barat Partai Nasdem periode
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil diarak dari alun-alun Kota Bandung menuju Monumen Bandung Lautan Api Kota Bandung.
Ini merupakan rangkaian acara deklarasi Ridwan Kamil sebagai bakal calon Gubernur Jawa Barat periode 2018 sampai 2023 oleh Partai Nasdem.
Bertempat di Monumen Bandung Lautan Api, Dewan Pimpinan Pusat Partai Nasdem kemudian mendeklarasikan Ridwan Kamil sebagai bakal calon gubernur Jawa Barat.
Ridwan Kamil dianggap sebagai bakal calon gubernur Jawa Barat yang tepat dan sesuai dengan visi misi Partai Nasdem.
Dan hari ini Partai Nasdem di Jawa Barat.
Koresponden CNN Indonesia Roby Sofyan Amin di Bandung, Jawa Barat akan menyampaikan informasi terkait ini.
Roby, apakah Ridwan Kamil hari ini jadi maju mencalonkan diri di Pilkada Jabar 2017?
Selamat siang, Yudi Yudawan.
Hari ini Ridwan Kamil menerima disposisi atau rekomendasi dari Partai Nasional Demokrat dan dideklarasikan di Monumen Bandung Lautan Api.
Ini menjadi yang pertama menjadi bakal calon gubernur Jawa Barat yang mendapatkan dukungan partai politik.
Nah, tetapi apakah nanti Ridwan Kamil bisa maju sebagai calon gubernur Jawa
Tentunya ini masih perlu kerja keras karena mengapa? Ridwan Kamil atau Partai Nasdem ini hanya memiliki 5 kursi atau 5% di posisi di DPRD Jawa Barat.
Nah, sementara untuk bisa menjadi calon gubernur Jawa Barat diperlukan 20% atau setidaknya 20 kursi yang ada di DPRD Jawa Barat.
Nah, tentunya perlu kerja keras ke depan Partai Nasdem untuk bisa melakukan lobby-lobby.
Dengan partai-partai lain.
Jika merujuk pada perolehan hasil kursi, perolehan suara di Jawa Barat, hanya ada satu partai politik yang bisa mengusung sendiri, yaitu PDI Perjuangan.
Yang memiliki 25% dan juga 20 kursi yang ada di DPRD Jawa Barat ini.
Nah, sementara partai-partai lain, ada partai Golkar dan seterusnya.
Perolehan suaranya masih belum bisa mengusung partai politik untuk mengusung partai calon gubernur.
Nah, tentunya ini yang mesti digait oleh Partai Nasdem ke depan untuk bisa mencalonkan Ridwan Kamil sebagai calon gubernur.
Ya, Roby, tapi yang menarik adalah sebenarnya pilkada untuk Jawa Barat masih berlangsung Juni 2018.
Apakah ini sebenarnya adalah strategi politik daripada Nasdem seperti Anda katakan tadi?
Dengan 5 kursi di DPRD.
Jawa Barat dengan momen kali ini bisa menjadi sebuah magnet mereka untuk mendapatkan dukungan.
Dengan memunculkan nama dari Ridwan Kamil sendiri.
Ya Yuda, kalau kita lihat survei calon gubernur Jawa Barat.
Tentunya muncul beberapa nama yang sudah beredar di masyarakat.
Di antaranya ada Ridwan Kamil, Wali Kota Bandung.
Terus kemudian ada Neti Heriawan yang merupakan istri dari Gubernur Jawa Barat saat ini.
Terus kemudian ada Deddy Miswar yang merupakan Wakil Gubernur Jawa Barat.
Ada lagi nama Deddy Mulyadi yang merupakan Ketua DPD Golkar Jawa Barat.
Dan juga merupakan Bupati Purwakarta yang di media cukup populer begitu.
Nah, tetapi itu semua apa ya? Belum berani untuk partai-partai politik mencalonkan nama-nama yang populer ini.
Dan baru Partai Nasdem saja yang kemudian hari ini.
Mendeklarasikan meskipun perolehan suara mereka cukup sedikit.
Dan tentunya ini menjadi momentum partai-partai lain untuk bisa mencari kandidat.
Yang bisa nantinya menang mencapai gubernur Jawa Barat, Yuda.
Tadi Anda sempat mengatakan beberapa nama yang cukup populer di Jawa Barat.
Yang kemungkinan akan menjadi kandidat calon gubernur Jawa Barat pada 2018.
Anda bisa sebutkan beberapa nama tadi.
Lalu bagaimana dengan
Reaksi masyarakat ketika nama-nama tersebut muncul nantinya akan menjadi salah satu kandidat pada.
2018. Jadi siapa pun bisa.
Ya tentunya reaksi masyarakat semua berharap agar calon gubernur Jawa Barat ke depan ini yang terbaik.
Tetapi menurut saya langkah Partai Nasdem ini sangat strategis.
Kalau melihat Partai Nasdem sebagai partai pendatang baru yang cukup positif direspon.
Oleh publik, masyarakat terbukti meskipun baru sudah memiliki 5 kursi di Jawa Barat.
Dan partai politik ini adalah sebuah kendaraan.
Artinya bagaimana kemudian kendaraan bisa diminati banyak orang.
Salah satu strategi yang dilakukan adalah seperti yang saat ini dilakukan oleh Partai Nasdem.
Lebih dini mengumumkan atau mendeklarasikan atau memberikan rekomendasi.
Dan ini seperti promosi begitu.
Memberikan show kepada masyarakat.
Bahwa ini loh Partai Nasdem, partai masa depan.
Seperti yang disampaikan oleh Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Bahwa dalam memilih calon gubernur Jawa Barat tidak berdasarkan pada mahar politik.
Tetapi lebih kepada komitmen untuk membangun masa depan Jawa Barat lebih baik.
Dan itu yang kemudian disepakati oleh Ridwan Kamil.
Dan kemudian rekomendasi ini jatuh kepada Ridwan Kamil.
Dan tentunya disambut oleh simpatisan Partai Nasdem yang hadir pada siang hari ini, Yuda. Ya.
Kalau tadi Anda katakan sebenarnya partai yang bisa mengusung calon sendiri adalah PDIP Perjuangan.
Dengan 20 jumlah kursi suara di DPRD Jawa Barat.
Lalu bagaimana dengan nasib sejumlah partai politik lain?
Yang memungkinkan harus berkoalisi dengan sejumlah partai lain untuk mengajukan nama.
Anda sudah mulai melihat gambaran peta politik di Jawa Barat saat ini?
Dengan narasumber dari berbagai disiplin ilmu.
Tentunya sekali lagi semua partai ingin calonnya menang.
Nah, ini butuh keberanian.
Memiliki kesempatan atau peluang untuk bisa mencalonkan calon gubernur Jawa Barat sendiri.
Tetapi beberapa poster spanduk yang kemudian beredar di Jawa Barat.
Yaitu Ketua DPD PDI Jawa Barat.
Tentunya ini masih kita publik melihat belum membumi.
Belum terlihat hasil kinerjanya seperti apa dan seterusnya.
Tentunya ini terlalu berspekulasi kalau kemudian PDI mencalonkan dari kader partainya sendiri.
Nanti ataukah PDI Perjuangan ini sama di DKI Jakarta.
Awal-awal kemudian Partai Nasdem mendeklarasikan calon gubernur incumbent.
Yang dinilai punya potensi.
Kemudian partai-partai besar ini baru belakangan untuk itu.
Nah, yang menjadi menarik.
Partai-partai besar ini tentunya mereka sudah punya bargaining ya.
Sehingga mereka tidak mau serta-merta memberikan dukungan.
Artinya mereka juga butuh kompensasi mungkin ya sesuai tradisi yang selama ini ada.
Bahwa perlu ada simbiosis mutualisme mungkin dan tidak dengan mudah.
Tetapi mereka juga punya kepentingan untuk calonnya menang.
Nah, ini mereka akan kemudian berspekulasi untuk mengusung calon baru.
Mengusung calon yang di persepsi publik cukup bagus.
Berbeda lagi dengan Partai Golkar misalnya.
Dia tidak bisa mengusung, tetapi perolehan suara di DPRD Jawa Barat cukup signifikan.
Nah, Ketua Partai Golkar Deddy Mulyadi ini juga memiliki nama reputasi yang cukup bagus di Jawa Barat.
Tetapi dia harus menggait partai lain.
Dan partai lain juga mesti berpikir bagaimana kans Dedi Mulyadi untuk bisa mendapatkan kursi Jabar 1 misalnya.
Nah, ini juga menjadi.
Apa ya, pembahasan yang tentunya butuh waktu masih 15 bulan lah.
Perjalanan ke depan untuk kira-kira siapa yang nantinya resmi dicalonkan ke KPU.
Mendapatkan dukungan dari partai politik 20%.
Atau kemudian harus memilih jalur independen yang itu juga sah untuk bisa diambil oleh calon gubernur.
Baik, Roby Sofyan Amin, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali.